Yang ini apa bacanya?
Oh, yang ini.
Aku cinta padamu.
Kang ojek. Tolong.
Neng Ani. Tis, akhirnya.
Gue kerja ke luar negeri.
Kamu udah gak marah lagi sama saya.
Gue bukan pendendam.
Gue mah orangnya gitu.
Nanti sore gue mau ke kantor tenaga kerja.
Gue mau kerja ke luar negeri.
Akhirnya kamu bisa mengembangkan karir kamu sampai ke luar negeri.
Semoga pas kamu sampai di luar negeri.
Kamu tetap jadi tukang ojek yang baik.
Tis, gue perhatiin dari tadi.
Lu kalau ngomong mesem terus.
Saya baru aja dapat telepon dari istri saya.
Oh, kirain habis ketemu sama Ani.
Halo.
Bos. Pantas.
Siregar dari.
Batang Toru.
Ini.
Mak, benar.
Itu benar.
Di kampung.
Sekarang.
Penduduk.
Semua.
Kaya.
aku mau ke kantor
Gara-gara emas.
Bang Patar.
Saya cari-cari.
Tadi.
Dari mana?
Kampung ini.
Ya saya.
Tahu abang.
Di kampung ini.
Kau ini.
Aku sedang.
aku mau ke kantor
aku mau ke kantor
Itu di HP. Jadi
aku mau ke kantor
Kau.
Bang.
Halo.
Ah.
aku mau ke kantor
Jadi kau sudah mendatangi agen tenaga kerja itu?
Kalau saya bayar 10 juta.
Kalau saya udah masuk asrama.
Gimana?
Caranya jadi TKI di sana?
Kalau saya udah tinggal di sana dan latihan.
Kalau semuanya udah oke.
Saya tinggal minjam uang ke Bang Patar.
Mak, itu bukan terusan, tapi itu awalan.
Menurut jurnal kesehatan yang Bapak baca.
Mengunyah yang baik itu 36 kali kunyahan.
Tuh kan, Bapak sih ngomong mulu.
Bunga jadi lupa kan udah berapa kali kunyah.
Kalau ibu malah baru 20 kali sudah ditelan.
Udah kalau gitu.
Bunga beresin buku dulu ya.
Pak, Bapak tahu enggak?
Kalau Potati yang kemarin mual-mual itu.
Bukan karena hamil.
Bapak udah tahu.
Bapak tau dari siapa?
Maaf, saya mau ke belakang dulu.
Bukan, jemput Pak Sopian.
Bapak tahu ndak?
Kalau Bang Ojak itu kerja di Lampung.
Pak, Bapak tahu enggak?
Kalau Bang Ojak itu bukan sekedar kerja.
Tapi indah betah deket-deket sama mertuanya.
Kok Bapak nggak tahu?
Nah, sekarang Bapak tahu.
Pak, jadi ngojek nggak?
Loh, bapak dulu.
Bunga udah kesiangan, Pak.
Bang, terima kasih udah minjemin saya uang.
Biasa itu, Pur.
Yang penting yang harus kau ingat.
Dan jangan lupa, Pur.
Kalau kau nanti gajian.
Kirimlah ke aku sedikit.
Kalau saya nggak bisa memenuhi janji.
Ya, terpaksalah aku terima motor kau sebagai jaminan.
Karena aku tak mungkin menerima kau sebagai jaminan.
Ya udah, kalau gitu.
Saya mau ke rumah gebetan saya dulu.
Mau narik yang lain?
Saya mau ke rumah gebetan saya dulu.

Ribu. Oh iya, aku lupa. Makasih Om Tisna.

neng bunga bayarnya tujuh ribu
neng bunga bayarnya tujuh ribu biasanya lima ribu

pak aku mau ke rumah gebetan saya dulu

pak aku mau ke rumah gebetan saya dulu
pak aku mau ke rumah gebetan saya dulu
pak aku mau ke rumah gebetan saya dulu

Berangkat ke Taiwan. Ih, mau ngojek ya? Jadi TKI dong. Pasti kamu ketawa gara-gara
Lihat mulut gue ngomong dong. Ya iya dong. Kalau mau keluar negeri, nih belajar bahasa Inggris.

Bacanya. Ih, apaan sih? Bisa dong.
I donat.
Understand.
Iya.
Ih, bukan I donat. Tapi.
I do.
Ala rojek. Kamu telat. Harusnya kamu nawarin.
Saya waktu saya masih di jalan sebelum saya sampai sini. Saya nggak nawarin Bapak.
Ngojek ke sini, tapi nawarin ngojek ke kampus Bapak.
Enggak, mahal.
Yang ini apa bacanya?
Oh, yang ini.
Aku cinta padamu.
Ih, apaan sih?